Anggota Polres Kabupaten Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat menghalau massa yang mencoba menghakimi begal usai melakukan aksinya di Jalan Raya Desa Pengembur, Kecamatan Pujut, Kabupaten Lombok Tengah, Senin sore.
Massa sempat melempari petugas dan pelaku pembegalan berinisial D menggunakan batu dan kayu.
Petugas pun melepaskan sejumlah tembakan ke udara.
Video pengejaran ini tersebar di sejumlah media sosial.
Kasat Reskrim Polres Kabupaten Lombok Tengah yang dikonfirmasi Selasa menyatakan pelaku pembegalan menghadang korban yang sedang naik motor dengan parang.
Korban berteriak dan warga datang mengejar.
Korban mempertahankan motornya. Jadi kembali si pelaku mengeluarkan parangnya ke arah leher korban, namun ditangkis atau ditepis sama korban, jadi mengakibatkan luka di tangannya.
Nah, setelah si pelaku mengetahui korban luka-luka, langsung kabur.
Tersangka pelaku yang juga residivis kambuhan tersebut ditahan di Mapolres Kabupaten Lombok Tengah untuk proses lebih lanjut.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.